Kalian udah siap semua?
Sungguh sangat mengasyikkan sekali.
Bikin hati menjadi tenang.
Apalagi saat mendengar Kanjeng Sunan bernyanyi.
Kena pukulan segitu aja terluka.
Padahal ngakunya sih.
Dia orang paling kebal di kampung ini.
Siapa tadi yang berani menjelek-jelekanku?
Bukan, Ki Parto.
Aku sedang mencari orang yang sudah mengacaukan upacaraku.
Sabar, Paman, jangan marah seperti itu.
Ini bukan urusan kamu.
Jangan berani-berani membentak anakku.
Jadi kamu sudah berani melawan aku, ha?
Aku tidak takut denganmu.
Kamu tidak sekuat dulu lagi.
Aku tidak bisa melawannya di sini.
Aku bisa tambah malu.
Kalau kalah dari Tarno.
Terus, apa Ki Parto sudah bisa mengadakan pertunjukan itu lagi?
Tidak ada lagi pertunjukan di kampung ini.
Dan aku tidak mau berurusan lagi dengan ilmu.
Aku sudah menduga.
Pasti kamu orangnya yang sudah merusak upacaraku kemarin.
Kenapa kamu baru sadar?
Sekarang aku ingin tahu.
Betapa hebat kemampuanmu.
Cuma begitu saja kemampuanmu.
Kenapa kamu masih kebal?
Aku tidak bodoh.
Aku sudah mempersiapkan diri sebelum aku menghadapimu.
Ayo, pukul aku sepuasmu.
Kemampuanmu tidak pernah bertambah.
Bagaimana bisa kamu menggantikanku?
Giliran aku untuk menyerang.
Lihat, Kang. Kang, Kang, Kang, siapa yang melakukan ini, Kang?
Hah? Parto. Parto, Tidak ingin ada ilmu kembali kampung kita ini. Hah?
Siapa yang menganut ilmu kebal akan dihabisinya.

Kenka. Ayo.
Apa tidak apa-apa.
Ingin menghilangkan ilmu kebal di kampung kita.
Pasti orang asing itu telah mempengaruhi Parto.
Ilmu kebiasaan kebal kita.
Hilang begitu saja.
Ini tidak boleh terjadi, Kang.
Tidak, Kang, tidak.
Ya, setuju sekali, Kang.
Kita harus usir mereka.
Aku harus kasih tau Kanjeng Sunan.
Semoga tidak terjadi apa-apa dengan Kanjeng Sunan.
Sebelum Bapak perintahkan kamu keluar.
Ayo masuk.
Kalian udah siap semua?
Sungguh sangat mengasyikkan sekali.
Suara bonang ini.
Bikin hati menjadi tenang.
Kanjeng Sunan bernyanyi.
Hati dan jiwamu akan bisa lebih tenang lagi.
Bila mana kamu mendengarkan ayat-ayat suci dibacakan.
Innaka laminal.
Alhamdulillah, Parto.
Jin yang ada di dalam tubuhmu.
Sekarang sudah pergi.
Dan tubuhmu sekarang bersih.
Dari pengaruh-pengaruh jin.
Terima kasih, Kanjeng Sunan.
Usir dia dari kampung ini.
Pasti Tarno yang sudah menghasut warga.
Keluar kamu, Parto!
Dasar pengecut kamu, Tarno.
Beraninya membawa warga.
Apa tidak berani satu lawan satu?
Cepat tinggalkan kampung ini.
Bersama orang asing itu.
Semuanya bisa kita bicarakan secara baik baik.
Tidak ada pembicaraan lagi.
Mereka tidak bisa dikalahkan.
Mereka dikuasai jin.
Tidak ada pembenaran.
Bagi orang-orang yang bekerja sama dengan jin.
Kita bermalam di sini.
Aduh, bukannya cuma ngeliat-ngeliat aja, Mas Said.
Ini nggak ada tempat lain apa, Mas?
Nggak salah bermalam di sini.
Kita tidak ada pilihan lain, Paman.
Sebagai khalifah di muka bumi, Paman.
Jadi kita tidak boleh takut.
Terhadap makhluk yang lain.
Baik itu jin maupun makhluk yang lain.
Aku tuh nggak takut, Mas Said.
Aku juga nggak takut kok.